Polda Jatim kembali menetapkan satu orang tersangka kasus investasi Mimiles.
Total tersangka kini menjadi 5 orang dengan tambahan tersangka baru inisial W.
Yang memiliki peran penting sebagai pengelola dana dan mendistribusikan reward kepada member.
Hasil pengembangan penyelidikan dan penyidikan kasus Mimiles oleh Direskrimsus Polda Jatim.
Kamis sore kembali menetapkan satu orang tersangka dengan inisial W.
Dari hasil digital forensik, W diketahui kerap menyalahgunakan kewenangan.
Dengan mendistribusikan reward kepada member yang tidak semestinya dan mengelola dana untuk kepentingan pribadi.
Hingga Jumat pagi, Polda Jatim berhasil mengamankan dana member Mimiles sekitar 124 miliar rupiah.
Dengan sejumlah aset kendaraan dan elektronik.
Polda Jatim juga berencana memanggil salah seorang keluarga Cendana dengan inisial AHS.
Dalam kapasitas sebagai saksi member yang telah mendapat reward dari Mimiles. Dan sudah ada
Eka Rima di Mapolda Jawa Timur. Selamat siang, Rima. Rima, kita ingin mengetahui
Mengetahui lebih lanjut bagaimana kemudian penyelidikan kasus investasi Mimiles ini, ada tersangka baru dan juga kemudian melibatkan salah seorang keluarga Cendana. Bagaimana kemudian polisi menelusuri kasus ini? Ya, Ferdi, selamat siang. Dan memang kasus Mimiles ini terus berkembang karena penyelidikan dan penyidikan terus dilakukan oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Dan pelapor-pelapor juga semakin terus bertambah setiap harinya.
Ini menunjukkan bahwa sebenarnya korban banyak sekali, tidak hanya sekitar 500 orang yang sudah diketahui melalui laporan online ataupun offline.
Tetapi juga banyak masyarakat lainnya yang sudah menjadi korban, sekitar 240 ribu orang yang sudah tergabung sebagai member ini diharuskan.
Atau diharapkannya juga melapor ke Kepolisian Polda Jawa Timur.
Karena sudah ada posko di sana yang dibentuk.
Nah, ini menjadi pelajaran bersama bagaimana masyarakat agar tidak percaya begitu saja dengan iming-iming iklan yang berada di internet.
Karena apalagi sekarang sudah era digital, era fintech, sehingga masyarakat harus lebih kritis sekali.
Terkait perkembangannya memang ada beberapa perkembangan baru selain dari penetapan tersangka baru.
Juga ada rencana-rencana yang akan dilakukan oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur, di antaranya adalah memanggil saksi AHS.
Yang diduga di sini merupakan salah satu dari anggota keluarga Cendana.
Baik, terkait perkembangan kasus ini seperti apa, Anda?
Baik.
Terima kasih. Perkembangan sampai dengan hari ini kami menetapkan satu tersangka lagi atas nama SW alias W.
Yang berperan di dalamnya itu sangat urgent membantu tersangka utama.
Saudara K untuk menunda pembayaran atau pemberian reward.
Yang memang seharusnya kalau dihitung secara matematis pun juga tidak akan bisa terbayar semuanya. Gitu.
Kalau tadi kami melihat ada dana baru yang diamankan tadi.
Dari jumlah dana itu.
Akhirnya ada berapa yang sudah berhasil diamankan?
Kami mengamankan lagi aset member 2 miliar.
Ini berasal dari uang member yang ditransfer ke PT Kemenkam.
Dan oleh saudara Sanja atau tersangka utama diambil.
Kemudian dialihkan ke salah satu rekening orang lain.
Nah, ini kita ambil dari hasil blokir rekening.
Dan kita yang bersangkutan juga kooperatif untuk menyerahkan kembali aset members.
Kalau dari keterangan W tadi diketahui bahwa reward itu bisa diberikan.
Secara subjektif begitu.
Ini artinya member ini harus tahu bahwa ada mekanisme di sana yang tidak benar.
Dalam pendistribusian reward ini.
Pemberian reward ini kalau sesuai dengan iklannya.
Sesuai dengan yang dipresentasikan dalam BOP itu kan ada jumlah top up sesuai dengan promonya.
Kemudian ada tingkat waktu atau hari kerjanya.
Kemudian omset nasional.
Nah, banyak di antara mereka yang sudah memenuhi itu tapi tidak mendapatkan.
Dialihkan ke orang-orang yang tidak memenuhi dan ini sesuai dengan subjektivitas.
Daripada si KT atau si S.
Nah, WIT tahu seharusnya.
Dia harusnya tahu bahwa ada hak-hak members yang kemudian di pending untuk penerimaannya.
Atau pemberian kepada members itu.
Kan banyak muncul di masyarakat bahwa mereka khawatir ketika dana ini sudah masuk ke kepolisian Polda Jawa Timur.
Maka korban-korban atau mungkin member ini justru tidak akan mendapat hak mereka.
Boleh, itu hak mereka lah ya untuk bagaimana mencari strategi untuk.
Mengembalikan aset yang bersangkutan.
Tapi konteksnya adalah begini.
jumlah uang yang masuk tujuh ratus enam puluh satu
Yang kami sita sekitar 124 miliar uang cash.
Kalau ditambah dengan aset itu kurang lebih ya sekitar 200 miliar lah.
Jadi kurang lebih ada 350 yang tidak bisa dipertanggungjawabkan oleh Sanjay.
Nah, ini yang kemudian menjadi ruang kita melakukan upaya-upaya pengembalian aset.
Pak Kapolda Jawa Timur, Pak Irjen.
Pol Dr. Andes Luki Hermawan.
Fokusnya adalah pengembalian aset-aset masyarakat.
Ya, ruangnya bagaimana?
Ya itu tadi, kita menggunakan kewenangan penyidikan yang ada.
Dengan TPPU sampai nantinya untuk mengembalikan aset itu semaksimal mungkin.
Kita akan berupaya semaksimal mungkin aset masyarakat itu bisa kembali ke masyarakat.
Jadi ada kemungkinan reward yang diberikan kepada public figure seperti Elo dan juga Eka Deli ini.
Adalah milik member yang lain juga?
Member itu mendapatkan.
Yang mendapatkan reward.
Perlu dipahami bahwa reward yang diberikan itu juga berasal dari uang member yang lain.
Tidak ada upaya bisnis dari PT Kemenkum dan tidak ada support dana dari mana pun.
Apalagi dari salah satu perusahaan terkenal, tidak ada.
Maka ya prinsipnya lagi bahwa reward itu dibeli dari uang member.
Maka ketika ada seorang member yang menguasai reward itu.
Berarti dia juga mengambil dari uang member yang lain.
Kembalikan itu menjadi.
Dan kita berupaya kita satu frekuensi untuk mengembalikan hak masyarakat dalam konteks member ini.
Terkait AHS yang diduga merupakan salah satu anggota dari keluarga Cendana.
Ini perannya seperti apa?
Ini berdasarkan penelusuran kami.
Ya, hasil penyidikan, keterangan tersangka dan alat bukti lain yang kami tidak bisa sampaikan di sini.
Bahwa ada satu indikasi.
Ada satu indikasi keikutsertaan.
Kemudian ada bisa dikatakan suatu perkecualian.
Sehingga didapatkan reward-reward yang terlebih dahulu dia diberikan kepada yang bersangkutan.
Artinya AHS ini juga ikut serta menjadi member atau berinvestasi juga atau bagaimana?
Ini nanti kita lihat dalam konteks penyidikannya.
Dalam konteks penyidikan hasil keterangan seperti apa.
Dan saya berharap juga ada klarifikasi yang clear dari yang kita panggil.
Siapa pun itu ya, siapa pun itu memberikan klarifikasi yang clear terhadap keikutsertaannya di dalam Mimiles ini.
Ada rencana pemanggilan?
Sudah, kita sudah layangkan surat panggilan dan hari Rabu.
Surat panggilan kami hari Rabu.
Sampai dengan hari ini belum ada klarifikasi yang bersangkutan.
Apakah akan datang?
Tapi saya berharap ini kita berpikir positif.
Bahwa yang kita lakukan untuk masyarakat banyak.
Maka memenuhi panggilan kami.
Termasuk public figure lain yang sudah dipanggil, rencana akan datang kapan?
Dalam minggu depan ini kami manggil kurang lebih ada 6 orang ya.
Enam orang itu public figure semua.
Terbagi dalam hari Senin, Selasa, Rabu.
Mudah-mudahan akan semakin terang untuk perkara yang kita tangani.
Terima kasih dan semoga segera ada hal yang baru lagi untuk bisa diupdate oleh masyarakat.
Dan bagi masyarakat seluruhnya yang saat ini sudah merasa atau mendapatkan informasi bahwa sebagai korban dari Mimiles.
Atau merasa bahwa investasinya tidak berkembang di Mimiles.
Yang berkaitan dengan hal tersebut ke Kepolisian Polda Jawa Timur.
Karena memang diketahui Mimiles ini tidak hanya beranggotakan sekitar 500 orang.
Tetapi sekitar 240 ribu orang di sana.
Dan ada 700 miliar lebih omset di sini yang berputar.
Maka ini akan dikembalikan kepada member yang mereka merasa dirugikan yang saat ini.
Dan tadi juga sekitar pukul 12.30 siang.
Ada satu lagi member dari Mimiles yang mengaku juga menjadi korban.
Dengan membawa anggotanya sekitar
Orang yang hadir di sini dan melaporkan terkait kerugian yang selama ini mereka berinvestasi.
Ada yang berinvestasi sekitar 20 juta rupiah.
Ada juga yang berinvestasi sampai sekitar 110 juta rupiah dengan janji mereka akan mendapatkan satu unit rumah mewah.
Tapi hingga saat ini juga masih belum mendapatkan rumah mewah yang dijanjikan tersebut.
Baik, Eka Rima dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih.